Masjid Al-Mujahidin merupakan masjid tertua sekaligus pusat pengembangan agama Islam di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Masjid ini dibangun pada masa pemerintahan Raja Bone ke-13, Lamada Remeng, pada 16.
Seiring dengan pesatnya perkembangan Islam di Bone saat itu.
Pendiri Masjid Sultan Fakih Amirullah merupakan Qadi.
Sekaligus imam pertama dalam sejarah penyebaran Islam di Kerajaan Bone.
Qadi merupakan pendamping raja dalam mengurus syariat Islam.
Beliau juga diperintahkan Raja Bone untuk mengislamkan raja dan rakyat Bone kala itu.
Perjuangan dalam penyebaran Islam saat pertama kali masuk ke Bone tidaklah berjalan mulus.
Raja Bone bahkan sampai dimakzulkan karena memeluk agama Islam.
Karena Raja Bone memang sudah ada kerajaan-kerajaan lain yang menerima Islam.
Seperti di Tappareng dan sudah dengar itu bagaimana itu Islam.
Islam di situ.
Kemudian kembali ke Bone.
Setelah sampai di Bone disampaikan kepada Dewan Adat.
Ternyata Dewan Adat tidak setuju.
Alasannya itu tadi.
Kenapa kita punya kepercayaan turun-temurun yang begitu bagus?
Tiba-tiba mau dirubah seperti ini.
Berusia 383 tahun.
Masjid tua yang masih berfungsi ini terletak di Jalan Sungai Citarum,

Konstruksi bangunan masjid memiliki nilai filosofis yang tinggi.
Di puncak kubah masjid berwarna emas.
Terdapat guci besar yang berasal dari dinasti Ming Tiongkok.
Masjid ini juga memiliki 9 pintu.
Tiga pintu di bagian depan.
Dan masing-masing 3 pintu di bagian sisi kanan dan kiri.
Jumlah 9 pitu ini menggambarkan jumlah 9 wali atau wali songo.
Yang merupakan penyebar Islam di Nusantara.
masuk ke dalam ruangan masjid

Masuk ke dalam ruangan masjid.
Juga terdapat guci dari dinasti Ming yang berada di atas mimbar.
Keramik yang ada di atas itu ada dua.
Satu di bawah juga di atas mimbar.
Itu memang berasal dari dinasti Ming.
Islam tidak mengenal bangsa.
Tidak mengenal suku.
Dan artinya Islam itu adalah saudara semua bagi kita.
Terdapat empat tiang sejajar berbentuk persegi di masjid ini.
yang melambangkan dinasti ming
Sahabat Nabi Muhammad SAW.
Memiliki bangunan seluas 60 x 80 meter persegi.
Bangunan masjid ini terinspirasi dari ukuran Ka'bah di Mekah.
Masjid ini bisa menampung 500 jemaah di dalamnya.
Meski telah beberapa kali mengalami pemugaran,
Masjid ini masih mempertahankan bangunan aslinya.
Di sisi kiri dan belakang pekarangan masjid.
Digunakan sebagai area makam kuno para raja serta kerabat.
Yang telah memeluk Islam.
Juga makam para keluarga ulama atau qadi.
Saat bulan Ramadan,
Masjid ini tidak pernah ketinggalan menggelar buka puasa bersama.
Berbagai makanan khas Bugis pun disajikan untuk berbuka puasa.
Zulkifli Nasir, Bone, Sulawesi Selatan.